Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia. Jadi kamu nggak bisa dibawa berobat.

Menaruh harapan dan dukungan yang sangat besar untuk kamu. Karena mereka
Akan selalu menunggu ibu mereka untuk menggendong dan membesarkan mereka dengan tangan-tangan halus kamu, Mila.
Allah ada di mana-mana, Mila. Kamu harus yakin itu ya. Iya, Kak. Ya udah kalau gitu sekarang kita ke rumah sakit ya.
Kamu juga harus yakin kalau pengobatan di situ juga bisa menyembuhkan kamu.
Dan satu hal lagi yang harus kamu ingat, Mila.
Aku akan selalu membantu kamu, Mila.
Aku akan selalu mendukung kamu dan aku akan selalu berada di samping kamu.
Kok kamu tahu aja sih kalau aku itu udah bangun?
Ini aku bawa sarapan buat kamu.
Sandwich sama susu hangat.
Kamu kok rapi banget sih pakaiannya?
Oh ya, hari ini aku mesti ke kantor.
Jadi aku datang ke sini sekalian buat pamit sama kamu.
Apa lagi sih?
Kok sekarang kamu kerja lagi sih, bukannya kerjanya cuma kemarin?
Iya, mereka bilang hasil kerjaan aku kemarin bagus.
Jadi aku diminta datang lagi.
Makan dan aku ke kantor dulu ya.
Terus aku sendirian dong.
Aku tuh bete dong kalau nggak ada kamu.
Kamu kan nggak sendirian.
Kan ada Mama.
Dan lagi pula kan aku kerja buat masa depan kita.
Dan buat anak kita juga.
Aku duluan ya.
Yaudah, aku berangkat kerja dulu ya.
Jangan lupa dimakan.
Ternyata Edo sayang juga sama calon anaknya.
Pagi-pagi udah rapi begini?
Mama, jangan keras-keras, Ma.
Kok jangan keras-keras sih?
Bilang, Edo sekarang lagi berangkat ke kantor ya.
Kantor lagi?
Memangnya siapa yang nyuruh kamu ke kantor?
Ya ampun, mah. Ya Edo nggak bener-beneran ke kantor.
Cuma nyari alasan aja buat Indi.
Yaudah, Ma. Pokoknya gini, Ma.
Mama bilang sama Indi kalau mulai hari ini.
Edo udah mulai kerja lagi di perusahaan.
Kamu tuh ya, Dok.
Dikasih hati minta jantung.
Kemarin Mama berbohong sama Indi.
Itu cuma satu kali aja.
Supaya Mama nggak dengar kamu ngerengek-rengek.
Minta ketemu sama Kava.
Udah lah, Ma. Sekali lagi dong, Ma. Sekali lagi, Ma.
Kemarin Edo nggak jadi main sama Kava, Ma.
Malah sibuk ngurusin Kamila. Nih.
Ini nih, ini yang Mama gak suka dari kamu.
Sekarang minta terus-terusan.
Yang ada Edo nyakitin Indi.
Dan ini malah jadi nekat dan dia malah ngebahayain dirinya sendiri.
Kan Edo nggak mau, Ma, kayak gitu.
Edo, kamu tuh gak bisa begini terus.
Sampai kapan kamu mau berbohong sama Indi?
Udah Mama tenang aja lah, Ma.
Yang paling penting kan sekarang Edo tanggung jawab sama ini.
Jadi tolong, Ma, sekarang biarin Edo punya waktu sendiri.
Edo tuh cuma kepengen bersikap adil.
Yaudah, sekarang Edo mesti jalan dulu.
Akhirnya gue punya alasan untuk ketemu sama Kava.
Kenapa nggak dari dulu sih gue mikirin kayak begini ya?
Ayah akan datang.
Kamu harus sabar ya, sayang.
Kadang apa yang kita harapkan itu.
Sesuai dengan kenyataan.
Tapi kamu tetap harus bersabar.
Dan sekarang kamu lagi hamil, Mila.
Jadi kamu nggak bisa dibawa berobat ke luar negeri.
Karena kalau kamu sedang hamil muda begini,
Bahaya kan kalau naik pesawat.
Kenapa sih kehamilan kamu ini jadi penghambat kesembuhan kamu, Mila?
Ibu, ibu jangan ngomong seperti itu dong.
Sepertinya ibu menyalahkan kehamilan Kamila.
Bukan begitu, Ras.
Tapi ibu sedih aja melihat Kamila kok seperti dihukum sama takdir.
Memangnya salah Kamila itu apa?
Permisi.
kamila kamu harus berhenti
kamila kamu harus berhenti
kamila kamu harus berhenti
Mila, Kamila. Mila.
Fadil permisi dulu.
Omongannya yang gak usah didengerin ya.
Eyang nggak bermaksud seperti itu kok.
Mila, udah dong Mila, kamu jangan nangis.
Aku sedih kalau ngeliat kamu seperti ini.
Enggak kok, Kak.
Kamila nggak apa-apa kok.
Justru Kamila sedang berusaha untuk menguatkan diri, cuma.
Cuma Kamila nggak tahu kenapa air mata Kamila jatuh sendiri, Kak.
Kamila kuat kok, Kak.
Kamila akan berusaha kok.
Iya sayang, aku tahu kamu pasti kuat, aku yakin.
Oh ya, sekarang kan Kak Fadil harus berangkat kuliah.
Iya.

Udah mendingan sekarang Kak Fadil berangkat ya, nanti telat loh.
Tapi aku nggak bisa meninggalkan kamu.

Tadi katanya Kak Fadil percaya kalau Kamila akan kuat.
Kenapa sekarang Kak Fadil masih mengkhawatirkan Kamila?
Kak, Kak Fadil nggak boleh manjain Kamila terus.
Karena kalau nanti Kak Fadil manjain Mila terus,
Mila akan tergantung sama Kak Fadil terus.
Jadi udah Kak Fadil nggak usah khawatir.
Kamila akan kuat ya, Kak.
Ya udah mendingan sekarang Kak Fadil berangkat ya.
Ini dede bayinya loh yang nyuruh.
Ya udah kalau gitu aku berangkat ya, Mila.